Ya, dan selanjutnya kita sudah terhubung dengan Ridwan, Bapak Ridwan Habib, ya, Pak Ridwan Habib, pengamat terorisme.
Selamat siang, Pak Ridwan.
Selamat siang, Mas Rizky.
Oke, Pak Ridwan, ini bisa Anda simpulkan atau seperti apa kejadian yang terjadi di Makassar ini sih, Pak?
Pertama, ini jelas aksi teror ya, karena tujuan mereka menimbulkan ketakutan yang meluas.
Mereka sengaja melakukan serangan di hari Minggu pada saat saudara-saudara kita umat Katolik melakukan ibadah.
Dan juga ini hari Minggu Palma, satu hari Minggu yang sangat sakral bagi umat Katolik.
Jadi memang mereka sengaja memilih waktunya dan memilih sasarannya untuk menciptakan ketakutan dan teror yang meluas.
Dari sisi itu ini.
Konstruksi terorismenya terbukti.
Yang kedua, dari sisi mekanisme serangan, mereka menggunakan dugaan sementara dari video yang beredar.
Itu menggunakan bom motor ya, bom yang ditaruh di motor.
Dengan tujuan ditabrakkan barangkali ke arah gereja atau ke arah kerumunan.
Dan ini adalah karakteristik dari kelompok-kelompok Neo JI atau sisa-sisa JI lama.
Yang mereka memang dulu di era.
Poso tahun 2007, tahun 2008.
Memang mereka terlatih untuk membuat seperti ini.
Tetapi tentu ini masih sangat dini ya untuk menyimpulkan kelompok mana yang bertanggung jawab di balik serangan ini.
Karena penyelidikan juga masih berjalan, identifikasi tersangka juga masih berjalan.
Nanti kita tunggu saja dari pihak kepolisian.
Ya, kemudian dari beberapa informasi yang sudah beredar walaupun masih belum banyak gitu.
Tadi Anda sudah menyimpulkan salah satu kelompok yang
Diduga kuat gitu ya menjadi pelaku teror ini.
Selain itu, berdasarkan dengan fakta-fakta yang terjadi di lapangan ini, apa yang bisa kita lihat dari kejadian ini?
Atau siapa? Saat ini kemungkinannya ada dua.
Yang pertama adalah ini adalah pembalasan dari penangkapan-penangkapan yang masif.
Sekitar 30 orang lebih dalam 2 minggu terakhir di seluruh Indonesia ditangkap oleh Densus 88 Mabes Polri.
Dan mereka ini terkait dengan gerakan Neo JI.
Yang berafiliasi ke Al-Qaeda.
Ini satu kemungkinan.
Kemungkinan yang kedua ini adalah pembalasan atau serangan dari sisa-sisa MIT, Mujahidin Indonesia Timur.
Simpatisan mereka yang berada di Makassar melakukan serangan dengan tujuan membelokkan konsentrasi pasukan.
Yang sedang memburu Ali Kalora di Poso dan di daerah Sigi, Palu.
Kemudian konsentrasinya mereka.
Kembali ke Makassar.
Ini asumsi ya, masih asumsi.
Ini dari perkiraan-perkiraan yang ada.
Tentu nanti asumsi seperti ini harus diuji dengan fakta.
Faktanya adalah misalnya bom signature.
Apa bahan bomnya?
Bagaimana cara merakitnya.
Kemudian yang kedua, bagaimana pelaku melakukan serangan.
Apakah dipicu secara individual?
Ataukah dipicu dari jarak jauh.
Karena karakteristik-karakteristik seperti ini menunjukkan kekhasan setiap kelompok.
Lalu nanti sisa-sisa wajah orang atau pelaku.
Mungkin ada sisa sidik jari di tangan.
Itu bisa juga nanti dicari identifikasinya.
Apakah dia mantan napiter?
Ataukah dia bukan residivis.
Itu nanti kita tunggu penyelidikan yang pasti sedang berjalan.
Oke, berarti bisa sedikit disimpulkan bahwa pelaku bom kali ini.
Juga ini masih salah satu dari jaringan teroris.
Yang saat ini masih diburu polisi gitu ya?
Ya, kemungkinan besar tinggal apakah dia kelompok JAD pro ISIS.
Ataukah dia kelompok Neo-JI pro Al-Qaeda.
Susah untuk mencari kelompok lain yang hari ini masih eksis ya.
Tinggal dua itu yang besar.
Oke, kemudian untuk lokasi Pak Ridwan ini kenapa kemudian kira-kira dipilih di Makassar?
Biasanya serangan itu dilakukan oleh orang lokal ya.
Jadi maksud saya begini.
Orang Sumatera Utara, mereka akan melakukan serangan di wilayah Sumatera Utara.
Teroris yang tinggal di Solo.
Mereka akan melakukan serangan di sekitar Solo.
Jadi dugaan sementara ini memang pelakunya tinggal di Sulawesi Selatan.
Nah, ini kan dugaan ya, baru dugaan. Sekali lagi ini dugaan.
Dan kita tunggu apakah nanti identifikasi dari mungkin dari Puslabfor.
Dari Inafis dan dari Densus 88 Polri.
Barangkali besok pagi sudah bisa ada penjelasan yang lebih detail.
Oke, kemudian kan juga kita tahu bahwa aksi terorisme ini kan untuk meneror gitu.
Tapi.
Untuk saat ini atau yang terjadi di Makassar.
Kira-kira ada motif lain apa?
Ya, motifnya itu menciptakan perasaan mencekam.
Di era pada saat ibadah Minggu Palma.
Terutama di umat Kristiani ya, umat Katolik.
Sehingga diharapkan nanti memicu semacam ketegangan yang meluas.
Kemudian diharapkan memicu pembalasan dari kelompok-kelompok itu ke komunitas-komunitas lain.
Dan diharapkan terjadi perang saudara.
Itu memang strategi mereka seperti itu, selalu seperti itu.
Tetapi insya Allah semoga dengan turun cepatnya para pemuka agama.
Kemudian dengan para Pemda, Pak Bu Wali Kota dan yang lainnya segera turun.
Saya kira ini bisa diredam ya.
Kita kecam keras aksi terorisme ini bukan antar agama.
Ini adalah pelakunya adalah oknum yang menyelewengkan ya.
Menyelewengkan paham ideologi tertentu untuk kepentingan kelompoknya saja.
Oke, dan kemudian juga ini kan kita tahu.
Ledakan yang terjadi di Makassar ini sebelumnya juga kepolisian.
Dan juga Densus 88 ini sudah mengungkap beberapa juga di daerah.
Apakah bisa dikatakan yang terjadi saat ini di Makassar kecolongan?
Tanda kutip? Ya, bisa disebut seperti itu ya.
Ini dalam teori kami di kajian intelijen ini memang bagian dari strategic surprise.
Atau pendataan strategis.
Walaupun pencegahan-pencegahan sudah dilakukan di hampir semua kota ya.
Kita tahu penangkapan-penangkapan sangat beruntun.
Hampir 30 orang ditangkap di seluruh kota di Indonesia dalam 2 minggu terakhir.
Dan ini membuktikan memang situasi Indonesia belum bebas teror.
Ini waspada, siaga satu kalau dalam bahasa keamanan, ini alert, siaga merah.
Semua personel intelijen, semua personel Densus 88 yang sedang berlibur dipanggil untuk menghentikan liburan.
Semua yang sedang di rumah segera harus ke markas.
Dan ini mencegah terjadinya serangan-serangan susulan yang mungkin terjadi di kota lain atau sasaran lain.
Oke, berarti kalau misalnya dari kepolisian dan Densus 88 setelah kejadian ini, apa yang perlu diwaspadai?
Yang perlu diwaspadai pertama serangan susulan.
Karena itu biasanya ada jebakan-jebakan seperti itu dari kelompok-kelompok seperti ini.
Kita harus waspadai, barangkali mereka menyusun tidak cuma satu serangan.
Artinya tidak hanya satu gereja yang disasar.
Jadi artinya ini.
jadi artinya ini kita harus waspadai
Ya, merah sekali untuk Sulawesi Selatan.
Semua personil harus on.
Dan ini moga-moga segera bisa tertangani dengan baik dan tidak ada serangan tambahan.
Oke, kemudian kita sebagai masyarakat sendiri bisa kira-kira membantu apa sih, Pak?
Yang bisa kita lakukan hari ini adalah memperkuat kerukunan antar warga ya.
Saya kira ini bukan, sekali lagi ini bukan kejadian antar agama.
Islam dengan Katolik gitu, bukan ya.
Ini adalah oknum teroris yang memanfaatkan Minggu Palma di hari Minggu ini menyerang gereja di Makassar.
Dan oknum inilah yang harus dihukum. Jadi ini bukan kesalahan agama.
Saya kira sebagai warga masyarakat, mari kita tetap mengedepankan toleransi, kerukunan antar umat beragama.
Sehingga tidak terpancing dengan tindakan-tindakan terorisme seperti

Ini kan kemudian juga tadi juga Anda sempat sampaikan.
Bahwa memang ada beberapa jaringan terorisme gitu ya yang masih belum bisa diberantas hingga tuntas di Indonesia.
Tapi secara gambaran sendiri seperti apa sih kondisi jaringan teroris di Indonesia saat ini?
Saat ini yang besar di Indonesia itu dua faksi.
Yang pertama adalah JAD, Jamaah Ansaruddaullah.
Dia berafiliasi kepada ISIS ya.
MIT, Mujahidin Indonesia Timur, itu bagian dari itu juga.
Bagian dari sel.

Dan mereka ini kira-kira estimasi ya.
Estimasi anggota kira-kira masih sekitar 1.200 orang di seluruh Indonesia.
Nah, yang kedua adalah gerakan Neo JI yang terbongkar di Lampung sekitar 4 bulan yang lalu.
Pimpinannya Zulkarnain dan Upik Lawanga sudah ditangkap ya.
Zulkarnain dan Upik Lawanga sudah ditangkap.
Tetapi ternyata sisa-sisa jaringannya di Jawa Timur.
Ada 22, di Medan ada 15, di
Sumatera Barat ada 7, dan di beberapa

Sementara.
Kelompok Neo JI ini.
seutah testuler itu disini

500 orang di seluruh Indonesia. Oke, kemudian Pak Ridwan, ini

Dengan ibadah Minggu.
Palma gitu ya. Nah, selain itu juga kita tahu.
Sekarang ini sedang momen vaksinasi yang sedang dilaksanakan pemerintah ini.
Apakah kemudian momen ini juga yang akhirnya jadi trigger para pelaku teror ini untuk kembali melancarkan aksinya?
Ya, lebih kepada faktor Minggu Palma ya. Mereka ini tidak peduli pandemi kok.
Mereka ini nggak peduli vaksin, nggak peduli pandemi, nggak peduli yang lainnya.
Mereka ini tujuannya menciptakan konflik.
Jadi mereka nyari momentum di mana orang menjadi jengkel dan marah, ya kan?
Orang kalau kemudian jengkel dan marah itu mudah terprovokasi.
Mudah terprovokasi dan terjadilah konflik antar masyarakat.
Dan kalau itu terjadi, nah itu yang susah diredam.
Jadi saya kira ini perlu segera para pemuka agama bertemu ya.
Terutama para pemuka agama di Makassar, di Sulawesi Selatan.
Untuk mengecam sama-sama kejadian bom gereja yang baru terjadi beberapa jam yang lalu.
Oke, jadi ini kalau dugaan Anda ini masih kuat motif tadi teror ya.
Mengatasnamakan agama gitu ya untuk memecah belah.
Oke, baik Pak Ridwan Habib.
Terima kasih atas informasinya, Pak.
Selamat kembali beraktivitas.
Ya, terima kasih CNN.